Menjelang Hari Raya Idul Adha, penjualan sapi kurban di Kabupaten Rembang, Jawa Tengah
Mengalami penurunan yang cukup signifikan.
Permintaan sapi kurban menurun hampir 90%.
Anjahuri, salah satu pedagang sapi kurban di Desa Sendang Agung, Kecamatan Kaliori,
Mengaku permintaan sapi kurban tahun ini tidak lebih dari 100 ekor.
Padahal pada tahun sebelumnya, ia mampu mengirim hampir 1.000 sapi keluar kota Rembang.
Kondisi yang sama juga dirasakan Nasir Bajri, salah satu peternak asal Sumbang Jaya, Kota Sukabumi.
Ia menyiasati penjualan dengan menurunkan harga dan meningkatkan kualitas kesehatan sapi kurban.
Meski sudah mendapatkan vaksin pencegahan PMK yang diberikan pemerintah setempat,
Pesanan sapi hingga saat ini masih belum laku normal.
Ia menduga hal itu disebabkan oleh kekhawatiran warga. Ulang. Ia menduga hal itu.
Disebabkan oleh kekhawatiran warga dengan adanya wabah PMK. Karena memang kekhawatiran masyarakat sampai hari ini belum ada kemudian sapi-sapi.
Kondisi lesu penjualan juga terlihat di pasar hewan di Kabupaten Pasuruan.
Pasar hewan ini baru saja dibuka setelah sebulan tutup karena wabah PMK.
Menurut pedagang, masyarakat masih takut untuk membeli sapi di tengah merebaknya penyakit kuku dan mulut ini.
Karenanya, pasar didominasi oleh pedagang kambing.
Pedagang hanya menjual sapi-sapi kecil dengan kondisi kesehatan yang masih bagus.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.